Tim ahli panitia kerja RUU KUHP dari pemerintah.
Harkristuti Harkrisnowo menyebut KPK kebakaran jenggot.
Saat meminta agar pasal pidana khusus termasuk tindak pidana korupsi.
Agar dicabut dari draft RUU KUHP.
Padahal menurut Harkristuti dalam RKUHP justru penyelenggara negara yang terlibat korupsi.
Sanksi pidananya ditingkatkan.
Harkristuti Harkrisnowo mengatakan perlu ada proporsionalitas dan rasionalitas dalam sanksi pidana korupsi.
Harkristuti menambahkan, selama ini sanksi pidana korupsi yang dilakukan pejabat atau penyelenggara aparatur sipil negara.
Justru lebih ringan dibandingkan masyarakat biasa.
Ketika ditanya apakah hal itu yang menjadi penyebab pejabat negara sering melakukan korupsi,
Harkrisnowo mengembalikannya kepada KPK.
Kemudian kita jelaskan secara masuk dengan dilaksanakan. Ya itu mungkin ditanya.
Kan pada KPK saja.
Kenapa ketika kita meningkatkan sanksi buat penyelenggara negara kok mereka kebakaran jenggot?
Kan harusnya malah senang dong gitu kan.
Kan yang disasar lebih banyak ke penyelenggara negara daripada masyarakat. Gitu.
Ada juga anggota majelis, tapi lebih banyak penyelenggara negara.
Nah, ini kok kita naikkan kok malah mereka kebakaran jenggot gitu.
Itu yang kita seharusnya mereka senang dong.
Karena kami menganggap kan mereka juga memasukkan tindak pidana oleh pejabat negara.
Sebagai salah satu bentuk tindak pidana korupsi.
Artinya kalau seperti ini dilakukan pejabat negara maka korupsi.
Kalau Anda yang melakukan, it's not corruption kan?
Nah, kan itu dibedakan, artinya kualifikasi seseorang sebagai pejabat negara itu harusnya lebih berat daripada yang bukan pejabat negara.